Mama minta aku datang ke rumah Raja.
Aku yakin pasti Putri bakalan nuntut aku.
Dia pasti ngadu sama Raja dan Raja bakalan percaya sama dia.
Kehilangan anak yang aku kandung. Bahkan dokter sudah memvonis.
Aku nggak bisa memiliki anak lagi. Kamu tahu gimana itu rasanya?
Saya bertanya-tanya kenapa.
Sampai sekarang aku masih hidup.
Kenapa bukan aku yang mati?
Itu. Cuma dendam yang membuatku bertahan sehari demi sehari.
Untuk tidak menyusul anakku.
Saya nggak percaya sama kamu.
Mas Roy gak mungkin sejahat itu.
Aku gak peduli kamu percaya atau tidak.
Kamu adalah wanita yang beruntung.
Kamu tidak pernah merasakan.
Tidak punya apa-apa.
Aku sudah kehilangan segalanya.
Roy memilih kamu.
Kamu gak perlu bela dia, Putri.
Dia sudah menghancurkan keluarga kita.
Kalau bukan karena dia, kita tuh masih bahagia sampai sekarang.
Kalau misalkan mama pengen ngelakuin ini semua karena aku.
Tolong jangan bawa ke hukum.
Ma, aku ngerasain apa yang Tante Andis rasain.
Aku tahu perasaan Tante Andis seperti apa.
Aku kasihan sama dia.
Kamu gak perlu kasihan sama dia.
Dia sudah menghancurkan keluarga kita.
Walaupun Tante Andis.
Memperalat aku untuk balas dendam.
Tapi dia baik, mah.
Coba kalau misalkan gak ada Tante Andis dan Diego.
Mungkin aku juga gak selamat.
Dan Arsila pun juga gak selamat.
Aku sebagai suami kamu.
Aku nggak bisa memaafkan atas semua perilaku mereka.
Mereka membuat kamu dan Arsila menderita.
Aku mau mereka dihukum.
Sayang, dengerin aku.
Kalau memang Tante Andis dan Diego punya niat baik.
Mereka akan mengantarkan kamu.
aku akan menangkap mereka
Tapi apa yang mereka lakukan?
Tapi mau sampai kapan?
Kebencian ini berakhir.
Aku itu cuma pengen hidup damai.
Apakah aku minta itu berlebihan?
Ikuti permintaannya Putri.
Tapi itu bukan berarti saya maafin kamu ya.
Saya hanya berusaha mengikuti permintaan anak saya.
Yang entah terbuat dari apa hatinya.
Tapi yang jelas dia berbeda dari kamu.
Tapi asal kamu tahu ya, Citra.
Ada dendam yang tidak akan pernah padam.
Gak akan terbayar.
Sampai kalian semua menderita.
Minta aku datang ke rumah Raja.
Aku yakin pasti Putri bakalan nuntut aku.
Dia pasti ngadu sama Raja.
Dan Raja bakalan percaya sama dia.
Lo mau ke sana?
Atau lo mau kabur?
Ya kalau gue sih bisa bantuin lo untuk kabur ya.
Kalau ada apa-apa.
Tapi lo cuma boleh nyakitin Mondi.
Lo gak boleh nyakitin Raja seujung kukunya.
Lo mendingan stop obsesi sama Raja, oke?
Raja tuh gak ada apa-apa ya dibanding gue.
Lo tuh.
Kamu kenapa sih ngeliatin aku terus?
Ngeliatin istri sendiri.
Masalahnya aku malu lah diliatin terus.
Dari pagi sampai malam kamu ngeliatin aku terus.
Emang kamu gak capek?
Aku udah bilang belum hari ini?
Kamu udah bilang 75 kalinya dan aku udah jawab ke 75 kalinya.
Berarti masih kurang 25 kali lagi ya?
Masih lebih baik dari kemarin sih.
Atau mau aku tambahin 50 kali lagi?
Duh, kamu kenapa sih gombalin aku terus?
Terus.

Anak itu sampai bingung tuh.

Ini aku pengen gendong Arshila.
Sini sayang sama mama.
Gemes.
Lepasin, lepasin.
Benci banget sama kamu, tapi lama-lama aku cinta.
Apalagi semenjak ada Arshila.
Kamu udah jadi bagian hidup aku sekarang.
Sayang, terima kasih ya.
Kamu udah membalas perasaan aku.
Kamu dan Arshila.
Adalah sesuatu yang paling berharga dalam hidup aku.
Aku pengen banget kita ada syukuran.
Kan kita belum sempet ngadain resepsi.
aku juga pengen banget
aku juga pengen banget